Tahan 1, 2.
Dian, nggak bisa dibiarin nih.
Kalau Mami pengen tahu.
Ya, kepalanya senderan.
Kamu lebih deketan lagi, rapetan.
Gak apa-apa kok, Beb. Nyender aja.
Tangannya Warno di atas tangannya Acil.
Udah, kamu senderan aja ya.
Iya, udah pantes gini.
Aduh, ribet banget sih Mami.
Tangannya Acil kok malah hilang.
Bari, diangkat gak?
Ya ilah, ribet banget.
Tinggal pindahin aja ke kuping kiri.
gak bisa diangkat
gak bisa diangkat
gak bisa diangkat
gak bisa diangkat
gak bisa diangkat
gak bisa diangkat
Itu telepon ngapain bunyi terus dari tadi, ganggu aja.
Bentar, Mas, bentar, bentar, bentar.
Acilnya lagi sibuk.
Lagi foto-fotoan sama Warno.
Kalau ada keperluan.
Nanti aja teleponnya ya.
Terusin, Mas, terusin.
Pose ketiga, pose ketiga.
Kapan selesainya sih?
Kayaknya Acil nggak bisa keluar, lagi sibuk.
Ya siapa aja yang bisa jawab.
Oh, enggak, jawab.
Ini pose kesukaannya Mami sama Papi.
Masih inget toh?
Posenya seperti apa, masih ingat?
Gue udah gak kuat lagi, ya ampun.
Kapan selesainya sih ini?
Warno, kamu di belakangnya aja.
Di belakangnya aja.
Aduh, ora madhep kono.
Pegangan pinggangnya aja.
Jadi inget dulu.
Tahan ya. Oke, bagus, bagus. Sekali lagi. Satu.
Nyari ribut lo.
Apaan lo sini lo kalau berani?
Ana apa ta kuwi ya?
Ada yang lagi tawuran kali, Bu.
Yaudah sana coba kamu cek ke depan, Bang.
Abang senang kamu panggil Beb.
Harus banget ya gue panggil dia Beb.
Ya udah makanya cepetan cek ke depan.
Tapi setelah pose yang ini ya.
Oke, 1, 2, 3.
Berani lo sama gua.
Berani gua sama lu.
Lu yang rese sama gua, lu yang mulai duluan.
Bener-bener lu ya.
Mereka lagi berantem.
Apalagi jual beli sih.
Oh gitu ya.
Nah, sekarang mereka lagi adu dorong-dorongan.
Oke, tahan 1, 2, 3.
Ya, oke. Lagi, lagi, lagi. Oke, tuh.
Dian, nggak bisa dibiarin nih.
Kalau Mami pengen tahu.
Wasit. Ah, kalau cuma dorong-dorongan sih kurang seru.
Pukul-pukulan doang sih gak seru.
Itu makanannya sama tempat untuk pup ada di dalam.
Nggak usah khawatir.
Tadi kan udah ngomong makasihnya.
Ya udah, masuk.